Halo, selamat malam. Kemeriahan puncak peringatan Bulan Bung Karno sarat dengan sindiran Ketua Umum PDI Perjuangan.
Megawati Soekarno Putri menyindir partai-partai yang masih pikir-pikir alias galau.
Pesan itu ditujukan ke tiga ketua umum partai yang hadir.
Sementara yang lebih seru di panggung hiburan, budayawan Butet Kertarejasa juga melayangkan sindiran.
Sosok tokoh pandir berkoar-koar mau dijegal hingga capres yang hobinya menculik.
Apakah benar puisi Butet ditujukan kepada lawan politik Ganjar Pranowo di Pilpres mendatang?
Yang jelas, panggung yang syarat sindiran itu semakin menajamkan pertarungan.
Panggung PDI Perjuangan syarat sindiran bikin partai makin bimbang.
Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri menyindir tiga parpol yang masih pikir-pikir untuk bekerja sama dengan PDI Perjuangan di Pilpres 2024.
Hal itu diungkapkan Megawati dalam peringatan Puncak Bung Karno 2023 yang digelar di Stadion Utama Gelora Bung Karno Sabtu lalu.
Megawati tidak menyebut secara langsung tiga parpol tersebut.
Namun dari undangan yang hadir, ada tiga ketua umum parpol yang belum menyatakan bergabung dengan PDI Perjuangan. Yaitu
Tiga parpol tersebut adalah Partai Golkar, Partai Amanat Nasional, dan Partai Kebangkitan Bangsa.
Kalau di sini ada satu, dua, ada tiga.
Itu yang saya bilang, ya katakan lagi mikir-mikir dulu dah.
Tuh, tuh bapak-bapak kan diketawain.
mau ikut boleh
Mau ikut boleh, ndak ikut ya ndak apa-apa.
Megawati juga memperkenalkan tiga partai politik yang sudah bergabung dalam kerjasama dengan PDI Perjuangan.
Satu persatu nama.
Para ketua umum partai yang sudah bergabung.
Ketua Umum P3 Muhammad Mardiono disebut Mega sebagai partai pertama yang bergabung.
Kemudian Mega menyebut nama Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabta Odang.
Sementara Ketua Umum Partai Perindo,
Haritanu Sudibyo disebut Megawati.
Tapi yang bersangkutan tidak hadir di acara.
Padahal kita itu sebetulnya boleh bawa calon presiden, wakil presiden sendiri loh.
Membuka pintu.
Sifat kita adalah kekeluargaan dan gotong royong.
Jadi tadi saya katakan.
Di belakang saya ini ada beberapa partai.
Yang sudah pasti.
Partai Persatuan.
Boleh, Pak. Dalam kesempatan yang sama, budaya
Dewan Butet Kartaredjasa bermonolog.
Dalam monolognya, Butet menyebut orang yang pandir, sosok yang sedang dipantau KPK tetapi mengaku tengah dijegal.
Butet juga menyindir jika kelak ada presiden yang hobinya menculik.
Di sini nyebutnya banjir, di sana nyebutnya air yang parkir. Ya.
Begitulah kalau otaknya pandir.
Pepes ikan dengan sambal terong semakin nikmat tambah daging empal.
Jagoan Pak Jokowi rambutnya putih, gigih bekerja sampai jungkir balik.
Hati seluruh rakyat Indonesia.
Pasti akan sedih jika kelak ada presiden.
Hobinya kok menculik.
Merespon sindiran Butet yang diduga berbicara soal pencapresan Ketua Bapilu Partai Demokrat Andi Arief menyindir balik Butet.
Andi menyatakan zaman Orde Baru banyak intelektual dan budayawan yang menjilat kekuasaan.
Andi mempertanyakan apakah Butet masuk ke dalam kategori budayawan tukang.
Sementara Ketua DPD Partai Gerindra DKI Jakarta,

Gerindra akan membalas penghinaan, hujatan dan fitnah.
Kepada Ketua Umum Prabowo Subianto dengan kebaikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Sekarang kita masuk ke segmen Electionpedia.
Kontestasi antar calon presiden bertambah ketat, saling berebut dukungan partai terus berlangsung.
Seperti apa raihan elektabilitas capres terkini dan siapa saja sosok yang semakin menunjukkan potensi menjadi cawapres?
Kita akan langsung ulas temuan dari beberapa lembaga survei yang sudah dirangkum oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Saya sudah bersama juga dengan Direktur Eksekutif dari Carta Politika, ada Mas Yunarto Wijaya.
Selamat malam, Mas Toto.
Oke, kita akan paparkan langsung, ini ada dua lembaga survei yang hasilnya sudah kita rangkum.
Yang satu punyanya Carta Politika, satu lagi nanti saya yang jelaskan ya.
Kita lihat slide pertama dulu.
Oke, silakan Mas Toto.
Iya, ini survei yang dilakukan di awal bulan Mei.
Dan kemudian memang ini.
Melewati, kalau kita lihat pada masa itu ada dua peristiwa yang menarik sebelumnya terjadi ya.
Pertama, isu mengenai Piala Dunia U20 di bulan akhir Maret.
Lalu kemudian ada deklarasi batu tulis di tanggal 21 April.
Memang bisa disimpulkan hampir semua lembaga survei kalau kita lihat.
Pertama, dari biasanya orang mengatakan.
Ada tiga nama yang sama kuat, kecenderungan di tahun 2023 mengkerucut menjadi dua nama.
Dan memang akan mengarah sepertinya kepada pertarungan neck to neck antara Mas Ganjar dengan Pak Prabowo.
Oke, tapi ini apakah perbedaannya akan semakin menjauh ataupun semakin mendekat nantinya?
Kalau kita lihat menjelang pendaftaran nanti.
Agak sulit ya kita menyimpulkan dari sekarang.
Pertama, ini masih 8 bulan lagi.
Yang kedua, kalau kita lihat sebetulnya pertarungan sungguhnya adalah.
Bukan pertarungan personal branding antara misalnya Ganjar melawan Prabowo melawan Anies.
Tapi pasangan nanti yang akan menjadi sebuah branding baru.
Belum lagi berbicara mesin politik kan akan ditentukan oleh berapa besar kekuatan di antara.
Mesin-mesin itu bergabung dalam pasangan ini.
Jadi menurut saya masih banyak sekali variable yang akan menentukan.
Variabel cawapres berarti menentukan nanti apakah gapnya semakin melebar ataupun semakin mendekat.
Karena kalau salah-salah pilih cawapres berarti game over juga ya buat baca pres dan baca.
Semakin ketat persaingan capres.
Akan semakin harga dari seorang cawapres menjadi mahal.
Oke, harga dari cawapres semakin mahal untuk pemilu 2024.
Kita lihat elektabilitas calon wakil presiden lebih banyak yang bertarung di posisi cawapres kayaknya.
Iya, kalau kita lihat sebetulnya juga beberapa nama sudah memuncaki hasil pilihan cawapres ya.
Kalau kita lihat ada Sandiaga Uno, faktor investasi elektoral selama 2019 sebagai cawapres.
Ridwan Kamil kita tahu punya.
Basis yang cukup.
Atau terbesar bahkan.
Dan kemudian ada Mas AHY selalu diidentikan menjadi cawapres terkuat dari koalisi perubahan.
Ada Erick Thohir juga yang bersaing dengan RK dan Sandiaga Uno untuk disebut sebagai calon pasangan entah itu Prabowo ataupun Ganjar.
Yang baru adalah nama dari Pak Mahfud MD.
Tapi ini kalau kita lihat yang newcomer Pak Mahfud MD ya.
Tiba-tiba beliau bisa naik.
Ini yang menarik ya.
Kalau kita lihat kan di panggung politik apa sih peristiwa yang menarik itu kan adalah pro dan kontra ketika ada di Komisi 3.
Kita tahu dan ternyata pro dan kontra yang sifatnya hanya sekali ini berhasil melampaui kerja keras dari beberapa calon wakil presiden yang sudah bekerja 2 tahun mungkin.
Memberikan bekal elektoral. Semoga ini jadi.
Ini semoga jadi pelajaran juga ya buat calon calon presiden atau calon wakil presiden.
Tentang logistik atau daya tahan saja.
Tapi membangun efek kejut itu ternyata terbukti lebih memiliki efek besar.
Ini posisinya Ridwan Kamil, politisi Partai Golkar juga.
Nanti saya akan tanya juga kepada narasumber saya yang ada di situ.
Ini bahkan lebih tinggi dibandingkan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Fenomena yang menarik.
Ada dua tokoh dari dua partai.
Yang bisa diajukan sebagai kandidat cawapres dan cukup kuat.
Kita lihat slide berikutnya.
Ya, sebetulnya tidak terlalu ada perbedaan besar ya.
Karena kalau kita bicara efek ekor jas itu biasanya baru bisa didapatkan ketika sudah ada kerja bareng antara partai dengan kemudian calon presiden yang diusung.
Jadi kalau kita lihat memang ada kecenderungan stagnasi dari sisi pemeringkatan.
Masih nomor satu PDI Perjuangan.
Disusul oleh PKB dan seterusnya.
Dari sini tapi bisa terlihat juga dua partai yang elektabilitasnya memang sudah cukup stabil bertahan.
Akan membentuk dua poros juga.
Kebetulan dua sosok yang dijagokan oleh dua partai terbesar ini.
Dua capresnya juga memuncaki dari survei survei elektabilitas.
Itu yang menyebabkan kalau kita coba lihat sebetulnya memang paling menarik adalah dua poros hampir pasti akan terbentuk.
Porosnya PDI Perjuangan dengan porosnya Gerindra.
Kalau sempat ada isu bahwa dua kekuatan besar ini bergabung.
Memang bisa disimpulkan akan sulit sekali untuk disaingi oleh koalisi.
Kalau melihat konstelasinya ke depan, apakah dua poros kekuatan ini baik PDI Perjuangan dan juga Gerindra agak sulit ya untuk bergabung ya?
Kalau persaingan di pileknya cukup ketat dan persaingan capresnya cukup ketat.
Menurut saya mereka malah akan menjadi aktor utama dalam pertarungan yang keras.
Tapi untuk sistem demokrasi lebih baik semakin banyak calon yang maju semakin baik untuk pemilih.
Ya, kita lihat slide selanjutnya.
Ini tadi surveinya Carta.
Ini ada juga survei dari Indopol yang dirilis paling baru saya yang sampaikan ya Mas Toto ya.
Periode surveinya dari Indopol 5 sampai 11 Juni 2022.
Yang pertama agak berbeda nih.
Kalau dilihat dari margin of errornya ini seperti.
Dua-duanya crossing ya antara Prabowo dengan Ganjar.
Bedanya tipis sekali.
Kita lihat slide selanjutnya.
Masih dari survei Indopol periode 5 sampai 11 Juni 2021.
Ternyata Mas Ganjar Pranowo tinggi juga kalau jadi cawapres.
Anies Baswedan juga tinggi.
Mahfud MD masih lumayan tinggi.
Erick Thohir juga lumayan tinggi.
AHY juga tinggi.
Ini menarik ya.
Kenapa tidak ada nama Pak Prabowo?
Oke, iya ini harusnya masuk nih namanya Pak Prabowo.
Karena nama Mas Ganjar sama Mas Anies ada. Iya.
Nanti kita tanya ke Indopol.
Tapi ini ada nama Gibran.
Mungkin nanti di survei berikutnya.
Carta Politika bisa dimasukkan?
Saya pikir tidak perlu.
Kalau kemudian kecuali kemudian memang MK memutuskan yang berbeda.
Menurut saya malah agak aneh kalau ada seorang politisi yang secara undang undang tidak diperbolehkan.
Lalu dimasukkan namanya dalam survei.
Tidak memiliki bobot politik apa.
Kalau putusan MK nanti berbeda soal batas usia cawapres itu baru bisa nanti dimasukkan ya.
Kita lihat nanti bersama.
Apakah nama-nama cawapres ini kemudian mempengaruhi konstelasi koalisi di pemilu 2024?
Ada partai-partai yang masih galau tampaknya menentukan pilihan karena negosiasinya soal nama proposal cawapres belum bisa diterima.
Baik oleh PDI Perjuangan ataupun oleh Gerindra.
Nanti kita akan tanya bersama dengan para narasumber yang sudah hadir bersama saya di studio.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di Political Show. Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.

Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri menyindir partai politik yang masih pikir-pikir alias galau. Pesan itu ditujukan ke tiga
Sementara yang lebih seru di panggung hiburan, budayawan Butet Kertarejasa melayangkan sindiran sosok tokoh pandir berkoar-koar mau dijegal hingga capres yang hobinya menculik.
Apakah benar puisi Butet ditujukan kepada lawan politik Ganjar Pranowo di Pilpres mendatang?
Yang jelas, panggung yang syarat sindiran itu semakin menajamkan pertarungan di pemilu 2024.
Panggung PDI Perjuangan syarat sindiran bikin partai makin bimbang.
Malam ini kita akan mengulasnya dengan narasumber yang hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling kanan ada Ketua DPP Partai Amanat Nasional, ada Bima Arya. Selamat malam.
Sekaligus Pak Wali Kota jauh-jauh dari Bogor, terima kasih.
Ada Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Bang Fadli Zon. Selamat malam, Bang Fadli.
Turun berapa kilo, Bang?
Oke, ini sosok yang berbeda baru pertama kali muncul di TV gitu ya.
Oke, ada juga Ketua DPD Partai Golkar sekaligus politisi Partai Golkar Bang Maman Abdurrahman.
selamat malam bang maman
Malam, Mbak.
Ada juga Ketua DPP PDI Perjuangan Pak Jarod Saiful Hidayat.
Selamat malam Pak Jarod.
Masih bersama dengan Direktur Eksekutif Carta Politika Mas Yunarto Wijaya.
Dan seperti biasanya, sebagai bentuk dari partisipasi publik, kita selalu mengajak ataupun mengundang teman-teman pemilih muda.
Teman-teman mahasiswa melalui sambungan virtual dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Udayana Bali malam ini.
Teman-teman banyak yang ikut malam ini, teman-teman silahkan nanti kalau mau mengkritik kemudian memberikan pernyataan.
Menyampaikan pendapat juga silakan.
Saja, siapa tahu melalui diskusi ini kalian sudah tahu kira-kira siapa ya capres yang akan saya pilih nanti di TPS pada 14 Februari 2024.
Terima kasih teman-teman dari Bali sudah bergabung pada malam hari ini.
Saya langsung saja ke PDI Perjuangan.
Pak Jarod, kemarin di acara puncak peringatan Bulan Bung Karno, Ibu Megawati Soekarno Putri pada pidatonya sempat mengatakan, sempat menyinggung.
Sudah ada partai-partai yang resmi bergabung.
Tapi ada juga partai-partai yang.
Masih belum memutuskan ataupun masih bimbang begitu.
Ini ditujukan ke siapa sebetulnya?
Ke Golkar, PAN dan PKB, maksudnya begitu sindirannya?
Ungkapannya lah, ungkapannya.
Jadi Ibu Mega kan menyampaikan esensi dari Pancasila itu kan kekeluargaan dan gotong royong.
Oleh sebab itu perlu dibangun persatuan ya.
Maka tema di dalam peringatan Bulan Bung Karno.
Itu kepalkan tangan persatuan untuk Indonesia Raya.
Nah, yang hadir di situ kan ada tiga partai yang belum bergabung.
Yaitu Partai Amanat Nasional, Partai Golkar, dan PKB.
Ibu Mega ini kan kalau menyampaikan sesuatu itu pasti apa adanya.
Bahasa Jawanya itu Bloko Suto.
Atau beliau sudah menyampaikan Brokosuto apa adanya ya.
Gitu kan. Apa yang disampaikan?
Memang kami sudah silaturahim Partai Amanat Nasional ke DPP.
Itu juga disampaikan gitu ya.
Dan kita juga mempunyai platform yang sama.
Tapi apakah langsung Partai Amanat Nasional bersedia bekerjasama dengan PDI Perjuangan, itu kan masalah waktu.
Dan sudah ditugaskan untuk Mbak Puan nanti akan membalas silaturahim ke Partai Amanat Nasional.
Kan gitu Pak Bima Arya.
Ya. Kemudian.
Dengan Partai Golkar.
Kita ini kan punya hubungan historis yang cukup panjang.
Banyak sekali misalkan di dalam pilkada kita bekerjasama dengan Partai Golkar maupun dengan Partai Amanat Nasional.
Dan hasilnya juga bagus.
Demikian juga dengan PKB.
Oleh sebab itu Ibu Mega menawarkan gitu ya.
Membuka ya ruang, kalau mau bergabung ya monggo silahkan.
kalau enggak juga gak apa apa
Kalau enggak juga tidak apa-apa.
Jadi nggak maksa?
Jadi nggak maksa Golkar sama PAN bergabung?
Kan bahasanya kalau enggak juga nggak apa-apa.
Kalimatnya kan tidak memaksa.
Kan tidak baik kalau dipaksa-paksa.
Kan gitu ya.
Tapi ngebet nggak?
Masa PDI Perjuangan gak ngebet ngajak Golkar sama PAN bergabung?
Perlu dibangun kesepahaman bersama ya.
Dan kita samakan dulu ini platformnya.
Visi misinya mau ngapain ini Mas Ganjar ini.
Mas Ganjar kan akan meneruskan apa yang sudah diletakkan oleh Pak Jokowi dengan percepatan ya.
Percepatan, percepatan, percepatan.
Kita berharap PAN, Golkar, PKB juga sama dengan kita.
Untuk bisa bersama sama ya mendukung Mas Ganjar.
Tapi pertanyaan saya, PDI Perjuangan ngoyo nggak mengajak Golkar dan juga PAN bergabung?
Ngoyo atau enggak itu relatif tergantung dari bagaimana nanti komunikasi yang baik.
Silaturahim yang baik kan gitu kan.
Oleh sebab itu perlu komunikasi yang intensif antara tiga partai ini.
Tapi nggak maksa ya?
Tidak boleh ada paksaan.
Kawin pun kan juga tidak boleh dipaksa.
Perlu pacaran, pendekatan, ya kan.
Baru kalau sama-sama cocok dengan visi misi kita, dengan platform kita, ya mari kita kerjasama politik.
Tapi ini menarik ya bahwa PDI Perjuangan mengundang Golkar yang sudah bergabung di KIB.
Kemudian mengundang PAN juga yang bergabung di KIB.
Terus mengundang PKB yang bergabung di koalisinya Kebangkitan Indonesia Raya.
Indonesia Raya bersama dengan Gerindra.
Ini maksudnya apa PDI Perjuangan?
Ingin memecah koalisi partai-partai atau bagaimana? Pak Jarod?
Ini kan ada etika politik ya.
Tapi yang kita pahami ya bahwa kayak PKB, PAN, Golkar itu kan masih belum fix untuk mengusung bakal calon presidennya.
Yang sudah fix kan Gerindra ya Mas Fadlizon itu pasti Pak Prabowo.
Yang tiga ini kan masih belum.
Sehingga bisa kita ajak kerjasama toh.
Tapi kan sudah ada dalam ikatan koalisi.
Sekarang misalnya Partai Persatuan Pembangunan kan juga sudah.
Dan saya yakin bahwa hubungan silaturahim antara P3, kemudian PAN dan Golkar tetap terbangun dengan baik.
Demikian juga dengan PKB.
Ya kan, hubungannya dengan Gerindra juga tetap hubungannya baik.
Kita tidak akan kemudian mengintervensi otonomi partai politik.
Kedaulatan partai politik.
Untuk menentukan pilihan yang terbaik.
Siapa yang paling cocok, yang paling tepat, yang paling siap untuk percepatan apa yang sudah diletakkan Pak Jokowi selama 10 tahun.
Dan saya yakin itu ada pada Mas Ganjar.
Yang sudah disiapkan juga oleh Pak Jokowi.
Karena ini kan sudah teman teman lama, ini hubungannya sudah ikatannya erat banget gitu ya.
Komunikasi yang dibangun oleh PD Perjuangan ke Golkar dan juga PAN seintensif apa, Pak Jarod?
Sudah sangat intensif atau belum?
Oke, sangat intensif.
Saya mau tanya ke Bang Maman.
Katanya komunikasi sudah intensif sekali.
Tapi kita belum lihat pertemuan antara ketua umum Anda, Pak Erlangga Hartarto, dengan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Apa yang menjadi masalah, Bang Maman?
Kalau nggak ada masalah harusnya udah langsung ketemu.
Sebetulnya permasalahan nggak ada.
Namun kan masing masing partai punya beberapa pendekatan ataupun faktor faktor dalam mengambil keputusan.
Kalau tadi saya klarifikasi dulu.
Kalau tadi dibilang bimbang nggak ada.
Tidak ada kebimbangan dalam perjalanan politik.
Yang ada adalah kalkulasi politik.
Karena suka ataupun tidak suka, penentuan keputusan pencapresan ini kalkulasinya mempertimbangkan kepentingan 5 tahun ke depan.
Baik kepentingan partainya dalam konteks survivalitas partai maupun juga kepentingan bangsa ke depan.
Nah, saya masuk begini.
Hari ini kan yang beredar di semuanya ini kan ini baru dalam pendekatan survei kan.
Jadi kenapa Mas Ganjar, kenapa Pak Prabowo, kenapa Pak Anies,
Kenapa?
Pak Erlangga.
Kenapa si C.
Itu kan semua hari ini kita duduk nih sama-sama nih dari sisi survei.
Baru satu, dan itu persentase dalam penentuan keputusan untuk membangun sebuah skema koalisi ataupun kita bisa take off itu baru persentasenya kecil.
Ada pertimbangan kompetensi juga.
Nah, hari ini Golkar masih mempertimbangkan faktor kompetensi.
Kita juga nggak mau asal ngambil keputusan.
karena yang kita bawa ini negara yang dipercaya
Negara Indonesia, pemerintahan Indonesia 5 tahun ke depan.
Faktor kompetensi siapa nih? Capresnya?
Capresnya maupun cawapresnya.
Sekarang ini Mas Anies, Mas Ganjar, Pak Prabowo faktor kompetensinya belum memenuhi kualifikasi Golkar.
Kalau tanya ke saya, iya.
Belum memenuhi kualifikasi Golkar.
Kan baru pendekatan survei ini.
Kalau menanyakan masalah faktor kompetensi, kita pasti akan mengatakan bahwa Pak Erlangga yang paling berkompetensi.
Karena ketua umum Anda.
Oh, enggak juga.
Itu di mata publik kompetensinya sama dong.
Karena Menko Perekonomian dan orang yang menjaga perekonomian ini tidak terjerembab jatuh pasca Covid kemarin.
Lalu yang kedua preferensi elit.
PDIP seharusnya kan sudah bisa memutuskan.
Cukup kan gitu.
Pak Prabowo juga bisa karena sudah ada koalisi PKB.
Namun kan sekarang kenapa orang belum bisa ambil keputusan?
Bukan cuma sekedar masalah ikatan koalisi partai.
Elit A dengan elit B itu mungkin bisa beririsan.
Tapi elit B dengan elit C belum tentu bisa beririsan.
Preferensi elit di Golkar itu ke mana arahnya?
Ya ini dia yang tadi saya bilang.
Perlu pertimbangan preferensi elit juga yang harus kita hitung hitung.
Tidak bisa hanya serta merta dilihat dari faktor kompetensi saja, faktor survei saja.
Faktor preferensi koalisi ataupun kecocokan elit juga itu perlu dilihat.
Lalu yang keempat, Mbak.
Kalau tiket mungkin kita udah tahu lah, dalam rule of thumb-nya sudah jelas.
Berapa persen dukungan jalan.
Namun ada yang paling penting menurut saya dari semuanya.
Kalau udah jadi kita mau ngapain?
Ini kan semua juga pasti harus berpikir itu juga.
Nggak bisa hanya sekedar berpikir.
Oh, bagaimana caranya jadi presiden, jadi wakil presiden.
Lalu setelah jadi presiden tuh calon wakil presiden.
Setelah jadi presiden dan jadi wakil presiden, lu mau ngapain?
Parlemen itu juga harus diamankan.
Nggak bisa hanya sekedar duduk di eksekutif.
Kita menang, lalu pengamanan parlemen kan juga.
Karena kan suka nggak suka kan sinergisitas antara eksekutif dengan parlemen juga perlu dilihat.
Ini yang saya lihat juga, Mbak Nana.
Jadi yang tadi kita apa yang disampaikan Bu Mega sebetulnya bukan sebuah sindiran.
Itu adalah bagian dari sebuah bentuk untuk mendorong ataupun ingin meng-encourage lah semua partai.
Yuk kita sama-sama guyup.
Kita sama-sama duduk.
Kalau ditanya hari ini apakah Golkar bisa bersama sama dengan PDIP?
Apakah Golkar bisa bersama sama dengan Gerindra?
Lawang kita terkomunikasi kok semuanya.
Apakah Golkar bisa sama-sama dengan koalisi Nasdem?
Dan apakah Golkar bisa membentuk poros sendiri?
Sedang kita inisiasi juga.
Opsi poros keempat bersama sama dengan PAN.
Artinya semua potensi, semua kemungkinan masih sangat mungkin di tengah kondisi masih kurang lebih 3 bulan.

Apakah faktor PDI Perjuangan yang cukup dominan itu membuat Golkar pikir-pikir untuk bisa berkoalisi ataupun bekerja sama politik dengan PDI Perjuangan?
Saya belum pernah ketemu dalam proses komunikasi politik, proses politik yang bisa dominan di Republik Indonesia ini.
Mau PDI itu dia nomor satu, bagaimana caranya PDI mau mendominasi perjalanan politik ke depan?
Jadi bukan itu.
Ya bahwa PDI punya karakteristik sendiri ya itu wajar-wajar saja.
karakteristik sendirinya apa
Ya tadi mungkin terkesan dianggap tadi kan Mbak Nana nanya karakteristik dominan.
Saya kan juga di DPR dengan Bang Fadli.
Nggak ada satu keputusan politik yang bisa diambil oleh PDIP sendiri.
Itu harus bersama sama dengan Golkar, harus bersama sama dengan Gerindra.
Itulah tadi saya bilang, yang terakhir, faktor terakhir itu yang paling penting.
Setelah jadi, bagaimana kombinasi kabinetnya?
Setelah jadi, bagaimana dukungan parlemennya?
Jadi nggak bisa juga bisa tiba-tiba Pak si, jangan sampai kita sebut ya, si capres nanti presiden A, presiden B terpilih.
Lalu kalau nggak didukung dengan parlemen yang kuat juga nggak bisa berjalan juga programnya.
Tapi kan Golkar meskipun memilih capres yang berbeda pada akhirnya tetap akan berada di kekuasaan.
Karena itu kan filosofi Golkar kekaryaan.
Memang diharapkan kita masuk.
Karena mungkin hari ini semua partai.
Berapa dari
milu selalu berada di lingkaran kekuasaan
Loh, ingat loh sejarah pertama Pak Jokowi.
Di KMP dulu.
Tapi kan akhirnya bergabung.
Karena memang semua siapa pun butuh Golkar untuk menjalankan pemerintahan.
ya itu menurut anda
Bisa kerja Golkar.
Kita dapat informasi ini valid sekali bahwa Ketua Umum Anda Pak Airlangga Hartarto sudah mendapatkan perintah dari Presiden Jokowi agar Golkar mendukung Mas Ganjar dan berkoalisi dengan PDI Perjuangan.
Itu dari Mbak Nana kali.
Anda nggak bantah berarti benar dong.
Spekulasi apa pun yang namanya orang sudah duduk di etalase publik ya, public figure, siapa pun pasti punya spekulasi.
Pak Jokowi kasih perintah A, Pak Jokowi kasih perintah B, Pak Jokowi kasih perintah C, semua pasti.
Setelah ada perintah Pak Jokowi itu kemudian Pak Erlangga datang ke acara puncak peringatan bulan Bung Karno.
Memang kita penting berbangun komunikasi dengan semua partai.
jadi gak ada perintah itu
kemarin juga kita ngomunikasi
Komunikasi dengan Pak Prabowo.
Lalu jangan sampai nanti kita komunikasi dengan PDI dianggap ada perintah Pak Jokowi.
Jadi ini kita juga beberapa waktu yang lalu ada.
tapi berarti gak ada perintah dari presiden ya
Sampai hari ini saya rasa komunikasinya fine fine aja dan Pak Jokowi memberikan ruang.
Bahwa perintah Pak Jokowi ataupun pilihannya Pak Jokowi menjadi faktor penting bagi Golkar mengambil keputusan.
Yang pertama saya ingin tegaskan bahwa Golkar punya kedaulatan sendiri.
Golkar punya mekanisme sendiri dan Golkar juga punya kepentingan untuk survive di 2024.
Itu yang pertama.
Bahwasanya menjadi penting, menjadi salah satu pertimbangan untuk berdiskusi dengan Pak Jokowi wajib.
Saya sampaikan ya.
Berdiskusi dengan Pak Jokowi.
Oh iya dong, dia presiden.
mengambil aspirasi pak jokowi gak masalah tapi keputusan akhirnya tetap diketahui anda
Iya dong, keputusan tetap ada di Partai Golkar.
Oke, itu waktu yang akan membuktikan ya.
Saya mau ke Kang Bima.
Kang Bima, apakah faktor proposal cawapres itu menjadi salah satu faktor penghambat sulitnya negosiasi PAN berkoalisi dengan PDI Perjuangan?
dua ribu dua puluh empat ini memang sangat beda dengan dua ribu enam belas
Dan kita nggak mau kembali menjadi bagian yang kalah.
Pan ini sudah dua kali nggak menjadi bagian dari pemenang.
Jadi kalau kata ketua kami, kali ini kita harus menang.
Masa kalah lagi, itu poin pertama.
Melihat dari
Relasi dari survei kita lihat bahwa yang menentukan betul-betul adalah wapres yang bisa memberikan supporting secara elektoral.
Bukan hanya sekedar pemerintahan, tapi ada tiga yang diperhitungkan.
Satu, menunjang pemenangan.
Kedua, stabilitas pemerintahan.
Dan perspektif pasca pemerintahan atau suksesi 2024.
Nah, karena itu banyak yang dihitung.
Jadi saya kira belum tentu bimbang juga.
Tapi memang harus ada kalkulasi yang matang.
Dan bagi PAN ketika misalnya disebut nama nama tertentu untuk posisi wapres, ya tentu bagi kami jadi pertimbangan juga.
Karena siapa yang tidak ingin ikut andil atau punya saham dalam koalisi pemerintahan dalam posisi nomor dua.
Ya, karena nomor satunya kan sudah ada. Kan
Siapa nama cawapres yang bisa mendongkrak suara PAN?
Dari bursa yang ada, yang memiliki kedekatan dengan kita ya adalah Erick Thohir.
Dan itu sudah disuarakan saya kira oleh partai, oleh ketua umum kami ketika bertemu dengan Ibu Mega secara langsung, secara eksplisit begitu ya.
Tapi tentu kan ada ruang diskresi, ruang prerogatif dari setiap partai yang kami hargai.
Dan itu perlu proses.
Makanya Ibu Mega kan sampaikan kemudian ya silakan akan ada pertemuan pertemuan lanjutan lagi.
Dan sekarang dinamika itu yang saya kira sedang terjadi.
Tapi preferensi yang tadi Anda katakan ya bahwa setelah pemilu 2014 kalah, 2019 kalah, artinya tidak mengarah ke Pak Prabowo.
Ya, poinnya kan bukan siapa orangnya, tapi momentumnya sekarang ada di mana, kan begitu ya.
Politik itu kan selain kalkulasi yang matang juga menghitung momentumnya seperti apa.
Dan bagi kami kita akan melihat betul potensi koalisi yang memungkinkan bagi PAN untuk menjadi bagian dari pemenang gitu.
Jadi kalau bisa saya simpulkan berarti siapa pun capres yang menerima Erick Thohir, di situlah PAN akan berlabuh berkoalisi, begitu?
Kira-kira skenario nya adalah bagaimana.
Bagaimana Erick Thohir ya bisa diterima menjadi bagian penting dari koalisi politik Pilpres.
Oke, padahal Erick Thohir bukan kader ya. Tapi kenapa nggak memunculkan kader sendiri seperti ketua umum?
Sebenarnya sama dengan PDI Perjuangan, kan ada yang disebut kader ideologis gitu ya, biologis dan sebagainya.
Apa nih Erick Thohir?
Erick Thohir punya kedekatan yang sangat erat dengan.
Dengan ketua umum kami, kemudian berkegiatan dengan PAN saya kira sudah beberapa tahun terakhir.
Dan memang punya banyak kesamaan dalam hal memandang masa depan Indonesia bersama Erick Thohir.
Oke, termasuk membantu pemenangan ataupun logistik pemenangan di
Itu pun yang harus dihitung.
Bagaimana dampak pilpres terhadap pileg.
Jadi hitungannya ini koalisi mana yang menguntungkan buat partai dalam segi pemenangan pileg kan harus dihitung juga.
Oke, jadi dari segi pemenangan pileg itulah ya Pak Erick Thohir membantu.
Gak usah malu-malu loh, Bang Kang Bima loh. Soalnya.
Yang menyimpulkan kan Anda, bukan saya.
Yang minggu lalu udah dijelaskan juga sama Mas Yoga. Tapi.
Terus kenapa ditanya lagi?
Gak apa-apa, penegasan aja. Berarti semua PAN udah kompak gitu sama Pak Erick.
Tapi Kang Bima, saya punya informasi ke Golkar, saya juga punya informasi.
Yang kami dapat informasi bahwa Presiden Jokowi sudah memanggil Ketua Umum Anda, Pak Zulkifli Hasan, dan meminta agar PAN terus saja membawa nama Pak Erick Thohir untuk dijodohkan ke Pak Prabowo Subianto.
Jadi sebetulnya blessingnya Pak Jokowi ini ke PAN itu ke Pak Prabowo.
Kalau Golkar diminta ke Pak Ganjar, ke PDI Perjuangan.
Ya, kalau disimak dari pernyataan ketum kan jelas ya.
Bahwa panglimanya adalah Pak Jokowi di lapangan bergerak, itu adalah urusan ketua umum partai termasuk Bang Zul kan gitu ya.
Nah, artinya ada dialog yang intensif, ada komunikasi yang intens.
Nggak harus dalam bentuk dipanggil saya kira.
Dalam bentuk WA, dalam bentuk telepon kan juga sangat mungkin terjadi.
Dan itu pasti menyesuaikan dengan perkembangan yang ada.
Perkembangan survei dan sebagainya.
Saya kira belum tentu itu ajek gitu ya.
Artinya obrolan ketum dengan Pak Jokowi bulan lalu sangat berbeda barangkali ya.
Dengan obrolan ketum kami dengan Pak Jokowi minggu depan berdasarkan surveinya Carta Politika, kan bisa begitu.
Jadi apa pun itu panglimanya adalah Presiden Jokowi.
jadi presiden jokowi ngomong ke a empat
Saat ini posisi politik PAN seperti

mana akan begitu
Dalam koalisi pemerintahan dan ingin bersama-sama untuk memastikan suksesnya menuju 2024.
Lebih ke Bowo apa ke Ganjar?
lebih ke pak prabowo atau pak ganjar
Dalam partai kami hasil rakernas jelas ada nama Mas Ganjar di situ.
Mas Ganjar ada di situ, itu clear.
Oh, nggak ada.
Jadi kalau presiden maunya ke Pak Prabowo?
Ya itu kan.
Rakernas bisa beda ya, bisa direvisi lah ya.
Bisa, apa yang nggak bisa direvisi? Oke.
mungkin direvisi kan semuanya
Semua bisa direvisi partai itu.
Saya mau ke Bang Fadli.
Bang Fadli, ini dua partai, Golkar dan juga PAN belum menentukan pilihannya ya.
Masih kalkulasinya banyak lah.
Kalau PAN kalkulasinya soal posisi cawapres, kalau Golkar tadi kalkulasinya tiga nama itu.
Belum memenuhi preferensi politiknya Golkar gitu.
Ini Gerindra bagaimana?
Untuk bisa strateginya menggait.
Kalau kita dengarkan katanya Gerindra udah solid nih bersama dengan PKB, bersama dengan.
Golkar bersama dengan PAN untuk sama-sama.
Kalau saya melihat ya.
Proses politik yang ada sekarang ini sebuah journey untuk satu tahapan baru dari siklus.
Sehingga pasti perhitungan perhitungannya harus lebih tajam, harus lebih matang gitu.
Dan dalam tradisi kita sering kali juga keputusan itu biasanya diambil agak di ujung-ujung gitu.
Kalau misalnya di pendaftaran itu September, Oktober ya, saya kira mendekati itu.
Bahkan bisa di jam-jam terakhir.
Di menit-menit terakhir gitu.
mengulang dua ribu sembilan belas ya
Ya, karena masing-masing mempunyai strategi, mempunyai taktik yang perhitungan-perhitungan tadi.
Tentu kalau bagi Gerindra kita sudah solid mendukung Pak Prabowo sebagai calon presiden yang akan kami usung.
Dan sejauh ini komunikasi yang sudah sangat intensif dengan PKB.
Sudah yang paling maju.
Dan kita juga berharap dukungan dari partai-partai lain yang pasti akan membawa satu suara yang signifikan di dalam pemenangan pilpres gitu.
Dan Pak Prabowo kan sudah teruji ya.
Seorang yang memilih jalan demokrasi ini.
Dan terbukti meskipun kita kurang beruntung di 2019.
Tetapi tetap dukungan kalau kita lihat hampir di semua survei.
Berada di tiga besar.
Ya, sering kali di nomor satu.
Ya, kadang-kadang di nomor lain.
Ya itu biasa, saya kira itu kan indikator dari suara masyarakat.
Saya melihat bahwa kali ini Pak Prabowo mempunyai momentum yang kuat.
Karena beliau ini adalah pemegang remote control gitu ya.
Tidak dibayang-bayangi oleh figur lain.
Ya, sehingga.
Maksudnya tidak dibayang-bayangi oleh figur lain itu gimana bang?
Maksudnya figur lain itu begini.
Beliau itu ketua umum partai.
Oke, tapi balihonya Pak Prabowo di mana-mana sama Pak Jokowi.
Oh iya, kalau Pak Jokowi kan bukan kontestan.
Penting suaranya Pak Jokowi bagaimanapun sebagai incumbent, sebagai presiden.
Saya kira itu pasti mempunyai faktor yang sangat penting.
Transisi ini kan memerlukan juga satu kepastian.
Ini yang menjadi faktor yang sekarang dilihat kenapa Pak Prabowo juga terus mendapatkan dukungan.
Di samping platform yang ada.
Dan ini kan agak berkesesuaian juga dengan posisi Gerindra yang di semua survei juga berada di dalam dua besar. Gitu.
Kalau PDI Perjuangan terkesan aktif begitu ya.
Jemput bola sampai mengundang Golkar dan juga PAN.
Sampai sekjennya PD Perjuangan Mas Hasto juga ketemu dengan Pak Ketua Umum Golkar dan juga Ketua Umum PAN.
Sejauh mana, sekuat apa ingin mengambil partai-partai ini?
Saya kira sangat aktif ya.
Pak Prabowo sangat aktif bertemu dengan ketua ketua umum partai.
Dengan Pak Erlangga, dengan Pak Zulkifli Hasan.
Dan beliau orangnya saya kira bisa kita lihat sendiri lah.
Humble gitu ya.
Mau mendatangi, bahkan kalau kita lihat ya sudah matang.
Secara politik sudah sangat matang dan sangat mapan gitu.
Kita ini membutuhkan.
Sekarang pemimpin ke depan yang punya wisdom.
Jadi kalau tadi ada sindiran-sindiran yang kita anggap saja itu hiburan politik lah ya.
Oke, nanti saya bahas sindirannya di segmen berikutnya.
Kita anggap yang paling penting ke depan ini harus pemimpin yang punya wisdom.
Punya kebijakan, kebijaksanaan.
Karena kita ini negara yang berbeda-beda dari berbagai macam suku dan lain-lainnya.
Jadi kita nggak bisa take it for granted lagi.
Supaya negara kita ini tidak pecah gitu.
Harus bersatu untuk membangun kira-kira.
Tadi Anda nggak menjawab pertanyaan saya.
Gimana caranya Gerindra jemput bola aktif mengajak partai partai ini?
Namanya Pak Prabowo nggak ada loh dalam hasil keputusan rakernasnya PAN.
Itu kan keputusan itu sudah beberapa waktu yang lalu.
Tapi belakangan kan sangat intensif juga pertemuan pertemuan dengan PAN, dengan Golkar, dengan kalau PKB kan memang sudah rutin gitu ya.
Dan juga dengan partai-partai lain yang belum memutuskan secara resmi.
Dan saya kira memang belum terlalu banyak partai yang memutuskan secara formal gitu.
Karena kan ujung keputusan itu nanti tanda tangan ketua umum dan sekjen.
Di KPU, kira-kira begitulah ya. Jadi Anda
Jadi Anda merasa bahwa nanti di ujung semuanya bisa mendukung Pak Prabowo?
Ya, kita berharap tentu begitu.
Bagi kami di Gerindra, dukungan dari mana pun, apalagi dari partai partai yang selama ini bekerja sama, partai partai besar.
Ini pasti akan membuat kita jauh lebih kokoh, lebih kuat.
Persoalannya adalah Golkar dan juga PAN membawa proposal yang sama.
Bagaimana kemudian Gerindra mempertemukan kepentingan dua partai ini, apalagi ada kepentingannya PKB yang di awal sudah bikin piagam perjanjian.
Ya itu kan seninya politik, pasti akan dikomunikasikan.
Semuanya pasti.

Artinya pasti semuanya akan dibicarakan bersama sama.
Ya, tidak ada yang dilewatkan gitu ya.
Dan pasti akan pada titik tertentu akan menemukan.
Satu kesepahaman, kesepakatan gitu ya.
Kita tidak tahu apa hasilnya.
Tetapi itulah sesuatu yang menarik dari politik gitu.
Yaitu semuanya serba mungkin.
Mas Toto, apa yang Anda analisa ataupun Anda lihat kenapa partai-partai sebesar Golkar dan juga PAN belum juga menentukan pilihan?
Jadi mau ke Mas Ganjar masih ragu, mau ke Pak Prabowo juga masih ragu gitu.
kenapa partai partai itu begitu mas

Karena partai-partai ini sedang memilih menjadi followers, Nana.
Berbeda kalau mereka berbicara kepastian kapan kadernya yang surveinya memang mumpuni dideklarasikan.
Itu dengan mudah terjadi pada PDI Perjuangan, dengan mudah terjadi pada Gerindra.
Ini kan berharap masuk pada sosok capres menjadi ban serep dalam sistem presidensial.
Belum tentu diterima juga.
Tentu saja akan ada perhitungan yang harus jauh lebih matang.
Yang kedua, kita harus akui juga loh, sebenarnya perbincangan dan pertanyaan ini terlalu dini.
Kita kan tidak 2 minggu lagi sedang mendaftar di KPU.
Kita bicara 4 bulan setengah lagi bahkan.
Dan dalam apa yang kita sebut open election, ketika incumbent tidak bisa maju kembali, kecenderungan itu akan menjadi lebih complicated.
Karena pertarungan lebih terdiversifikasi, cenderung lebih ketat, dan dalam pertarungan yang lebih ketat, harga seorang wapres akan lebih mahal.
Pada titik itulah kesepakatan lebih sulit untuk tercipta juga.
Nah, yang menarik sebenarnya begini, Nana.
Tadi saya menangkap seakan-akan ada kesan pemilu 2024 ini.
Incumbentnya tidak bisa maju kembali, tapi ada kesan kalau saya tangkap Nana menganggap ada pengaruh besar dari seorang.
Nah, itu memang pengaruh besarnya.
Istilah perintah, memanggil, mengarahkan begitu kan.
Kita harus melihat ini dari dua kacamata.
Ada yang mungkin melihat dengan logika linier, Jokowi dengan kepuasan publik yang tinggi akan punya pengaruh sangat besar dan bisa menentukan segalanya.
Seakan-akan Pak Erlangga baru keluar dari istana, wah berarti Pak Erlangga Ganjar apa Prabowo nih, kira-kira gitu kan.
Bang Zul baru dipanggil, sebenarnya jangan-jangan ngomong garam gitu ya.
Tapi kemudian oh jangan-jangan pindah lagi nih ke Ganjar.
Ketika perubahannya terlalu cepat, ketika banyak sekali spekulasi, dulu kita menduga PAN pasti ke Ganjar.
Sekarang kecenderungan orang menganggap PAN lebih mengarah ke Pak Prabowo.
Tafsir mengenai Golkar juga berbeda-beda.
Bisa jadi jangan-jangan terlalu cepat perubahan ini, jangan-jangan Jokowi yang sedang bingung.
jadi presiden yang lagi bingung
Dalam kebingungan itu terjadi dinamisasi yang.
Presiden bingung kenapa, Mas Toto? Kenapa harus bingung presiden?
Apa pun itu buat seorang presiden yang nanti tetap akan pensiun, fakta politiknya adalah dia tetap tidak lagi berkuasa.
Oke, bukan ketua umum partai lagi ya.
Dan ketika berbicara mengenai meneruskan legacy atau harus memilih, misalnya kita berasumsi jagoannya ada Ganjar, ada Prabowo.
Saya meyakini tidak mungkin presiden akan menentukan satu nama calon.
Karena ketika dia menentukan nama calon, satu saja.
Ketika soliditas koalisinya kemudian terganggu, pada titik itu juga kepuasan publiknya berpotensi terganggu.
Pada titik itu pula potensi terjadi lame duck government.
Ketika dia sudah menjadi lemdak, dia tidak bisa menjadi kingmaker sama sekali.
Itu yang menurut saya harus dilihat dari kacamata yang berbeda juga.
Saya menduga poco-poco yang sedang terjadi saat ini adalah.
Upaya presiden untuk menjaga keseimbangan saja.
Bukan sedang menentukan menjadi seorang sutradara siapa yang harus menjadi pemenang.
Menjaga keseimbangan mungkin memberikan saran kepada Pak Zulkifli Hasan arahnya ke mana.
Memberikan saran kepada Pak Airlangga Hartarto arahnya ke mana itu bisa juga ya Mas Toto.
Jangan dijawab dulu.
Kita harus jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. Di sini nyebutnya banjir, di sana nyebutnya air yang parkir. Ya, begitulah kalau otaknya pandir. Pepes ikan dengan sambal terong semakin nikmat, tambah daging empal. Orangnya diteropong KPK karena nyolong. Lah kok koar-koar mau dijegal. Jagoan.
Hobinya kok menculik. Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan kita tadi sudah mendengarkan bersama ya monolog yang disampaikan oleh
Budayawan Butet Kertarejasa dalam acara Puncak Peringatan Bulan Bung Karno.
Sebelum saya nanti ke Mas Toto, ini soalnya penting banget ini.
Mas Jarod, kira-kira itu tadi ditujukannya untuk siapa sih?
Kalau itu ya tanyakan sendiri kepada Mas Butet.
Beliau ini kan budayawan ya, seniman, menyampaikan ekspresinya ya.
Seperti itu ya silakan tanya pada beliau.
Tapi itu disampaikan di acara PDI Perjuangan, masa PDI Perjuangan nggak tahu?
Oke, itu nggak dikurasi dulu ya sama PDI Perjuangan?
Itu kan bagian dari kebebasan seorang seniman budayawan untuk berekspresi.
Tapi PDI Perjuangan menyayangkan nggak itu disampaikan?
Kan PDI Perjuangan yang selalu mengatakan bahwa jangan ada pembelahan.
Lebih baik kita bersatu.
Tapi ada pernyataan monolog seperti itu di dalam acara partai.
Itu kan berpotensi untuk membelah, Mas Jarod.
Mas Butet itu kan sejak pemerintahan Pak Harto itu kan bikin monolog ya waktu itu ya.
Dan sangat terkenal itu teater gandriknya itu ya.
Sehingga terbawa sampai sekarang ya.
Bahwa beliau menyampaikan seperti itu memang sudah seperti itu karakternya.
Terbuka seperti itu.
Tapi PDI Perjuangan nggak menyayangkan ya?
Kalau sudah seperti itu.
Ya sebetulnya disampaikan di acara partai kita itu tidak bagus lah.
Oke, jadi disayangkan lah oleh PDI Perjuangan.
Bagus lah, kurang.
Elok lah, kurang elok begitu.
Tapi itu kita menghargai.
Kebebasan untuk berekspresi. Ya.
Sebagai seorang seniman, sebagai seorang budayawan.
Dan beliau juga punya dasar tentunya.
Untuk menyampaikan beliau punya isi hati, unek-unek, ya silakan saja. Kan.
Gitu ya. Tapi kalau seumpama itu akan disampaikan pada bank.
Panggung yang lain akan lebih bagus.
Karena kita di dalam puncak peringatan bulan Bung Karno itu kan temanya kepalkan tangan persatuan.
Jadi kita harus menyatukan berbagai macam komponen-komponen bangsa ini.
Untuk bisa bersatu.
Untuk arahnya bagaimana mewujudkan tujuan bernegara kita.
Satu masyarakat yang adil dan makmur.
Dan bagaimana kita bisa mempercepat ya.
Apa yang sudah dikerjakan oleh Pak Jokowi.
Kan itu aja sebetulnya ya.
Jadi ke depan nggak akan ada pernyataan-pernyataan seperti itu ya?
Cara PDI Perjuangan.
Jadi kita nggak bisa mensensor.
Apalagi mensensor seorang budayawan seperti itu.
Kan bukan zaman di masa lalu.
Kalau masa lalu kan disensor dulu ya.
Itu silakan aja berekspresi kan gitu kan.
Oke, tapi disayangkan lah ya oleh PDI Perjuangan.
Kalau saya sebagai orang Jawa ya.
Sebetulnya Mas Butet itu.
Mas Butet juga orang Jawa loh.
Beda, beliau Jawa Tengah, aku Jawa Timur gitu loh ya.
Jadi lebih halus Jawa Timur.
Oke, itu menurut Mas Jarod ya.
Halo, Pak Jokowi orang Jawa Tengah loh.
Iya, Jawa Tengah.
Saya mau tanya ke Bang Fadli.
Bang Fadli merasa tersindir nggak kalau tadi PDI Perjuangan menyayangkan
Sebetulnya itu tidak perlu disampaikan di dalam acara partai.
Tapi ini kan seniman, budayawan.
Tapi merasa tersindir nggak dengan
Kami di Gerindra merasa sama sekali tidak tersindir.
Dari apa yang disampaikan oleh Mas Butet itu.
Malah komentarnya Pak Prabowo itu tadi mengatakan ya dia senang karena memang orangnya lucu.
Dia kan seorang entertainer.
Dan kita juga pernah meng-hire Butet juga dulu tuh tahun 2009 kalau tidak salah.
Memang begitulah.
Ya, mungkin orang bisa melihatnya pro dan kontra.
Tapi kami merasa politik ke depan ya kita mau menjunjung persatuan ya.
Karena Pak Prabowo ini ya berdiri di jalan tengah lah gitu.
Jadi kita melihat dan juga beliau juga menyampaikan kita jangan lagi.
Apa namanya, melakukan satu negatif atau black campaign apalagi gitu ya.
Jadi ini Anda merasa, Gerindra merasa bahwa apa yang disampaikan oleh Mas Butet ini adalah negatif campaign ya buat Pak Prabowo?
Tidak, saya kan tidak mengatakan begitu. Oke, tapi
Pesannya Pak Prabowo.
Nggak merasa ini negatif campaign ya? Jangan melakukan negatif campaign.
Bahkan menganggap Pak Ganjar, Pak Anies ini adalah juga bagian dari putra-putra terbaik gitu loh.
Jadi kita harus berkompetisi lebih sehat, lebih dewasa mungkin ke depan gitu ya.
Karena tantangan-tantangan semakin berat.
Ya, luar biasa semakin berat gitu.
Jadi kita tidak menganggap itu sesuatu yang penting gitu ya.
Itu anggap aja hiburan politik gitu.
Jadi bukan sesuatu yang penting, bukan negatif campaign juga buat Pak Prabowo ya kalau buat Gerindra.
Kita nggak menganggap itu sebagai sesuatu yang penting lah.
Tapi kan Anda katakan dalam akun Twitter Anda bahwa ini Mas Butet kepepet untuk mengisi dompet.
Itu maksudnya gimana?
Biarlah agak sedikit cerewet ya.
Itu kan hiburan politik juga ya.
Kadang-kadang jari kita gatal juga kan.
Berarti merasa tersindir.
Enggak, sama sekali tidak tersindir.
Kalau nggak tersindir harusnya nggak usah dibales, Pak Fadli.
Itu Mas Butet itu ya saya kenal baik ya, jadi biasa-biasa aja.
jadi gak ngerasa jadi negatif campaign ya
Bisa nanti di hire juga oleh partai lain juga bisa.
Meskipun disampaikan oleh Bang Fadli, ini bukan negatif campaign, ini bukan sindiran, tapi beberapa elit dari Gerindra menanggapi itu.
Artinya kan merasa terganggu ya, meskipun tadi Mas Jarod mengatakan bahwa mestinya tidak disampaikan.
Begitu.
Nggak bisa kita melarang-larang seorang budaya untuk menyampaikan itu.
Silakan saja begitu ya.
Didengarkan saja, tapi kita harus menangkap substansinya itu.
Dan saya pikir Mas Butet juga tidak menuduh si A si B, ya kan?
Siapa siapa itu enggak.
Substansinya apa? Jelas gitu.
Nggak ada namanya.
Nggak ada nama.
Beliau nggak sebut nama.
Kalau misalnya ditafsirkan macam macam ya terserah yang menafsirkan.
Tapi beliau ya harus kita hargai dong.
Beliau punya kreativitas itu loh.
Malah aneh kalau Gerindra kemudian tidak merespon.
Dan menjadi naif juga kalau kita mengatakan di acara partai politik.
Butet yang kita sudah tahu perilakunya dari dulu dengan kekritisannya.
Kita tidak artikan itu juga secara politik walaupun tidak keluar nama.
Dengan ditutup menyatakan mendukung Mas Ganjar sangat mudah diartikan.
Walaupun mungkin salah ya.
Itu sindiran kepada Pak Prabowo atau kepada Mas Anies.
Lalu pertanyaannya apa salahnya?
Apa bedanya dengan Bang Fadli ketika membuat puisi Sontoloyo?
Itu kan juga sebuah kreativitas.
dari seorang seniman di indonesia
Dari seorang seniman bernama Fadli Zon.
Apakah salah juga? Kan tidak.
Negatif campaign itu adalah salah satu ciri khas dari negara demokrasi.
Yang sedang berkompetisi antara aktor politiknya.
Kalau semuanya kemudian dalam kampanye saling mengatakan Anda juga putra terbaik.
Ngapain ada kampanye?
Ya sepakat saja untuk kemudian melakukan suksesi kepemimpinan.
Atau sama seperti ketika berbicara mengklaim saya.
Lebih dekat dengan Jokowi.
Karena senyumnya Jokowi lebih lepas ketika ketemu dengan saya.
Yang sedang terjadi kan itu.
Yang billboardnya lebih banyak atau spanduknya lebih banyak.
Enggak, Anda bertarung dong.
Siapa yang lebih ngerti hilirisasi?
Bagaimana memaknai infrastruktur.
Bagaimana kemudian bicara menjawab kritikan mengenai IKN yang dianggap tidak tepat waktu karena kurang uang.
Saya tidak melihat sampai saat ini perdebatan Pak Prabowo dengan Mas Ganjar di situ.
Yang terjadi adalah setiap ketemu Pak Jokowi, adu cepat kirim foto misalnya kan.
Oke, dua-duanya ya?
Saya lebih melihat itu lebih banyak dilakukan Pak Prabowo.
Karena PDI Perjuangan saya nggak tahu kurang logistik.
Billboardnya belum ada gitu ya terkait dengan itu.
Terlepas seberapa besar kekuatan yang dimiliki oleh Pak Jokowi.
Terlepas Anda adalah bagian dari koalisi dari Pak Jokowi.
Pede dong, seorang Prabowo punya karakter kepemimpinan.
Pede dong Prabowo mengatakan saya bisa lebih dari Pak Jokowi dibanding sekedar little Jokowi.
Sama seperti Ganjar harus berpikir pada level itu.
Oke, silakan Bang Fadli.
Saya kira Pak Prabowo ini melihat satu konteks yang lebih besar gitu ya.
Terutama masalah kebangsaan.
Jadi apa yang menjadi program-program yang baik tentu pasti akan dilanjutkan.
Dan saya kira itu sesuatu yang biasa ya.
Tentu ada juga beberapa hal yang bisa saja ada koreksi.
Saya kira Pak Prabowo menempatkan diri.
Sejak beliau membuat satu keputusan untuk bergabung dengan Pak Jokowi.
Itu mementingkan segala hal untuk kepentingan bangsa.
Dan saya melihat beliau sudah selesai dengan dirinya gitu.
Jadi nggak ada masalah-masalah yang terkait untuk mengejar harta, mengejar jabatan dan lain-lain.
Kecuali memang pilpres ini saya kira ini sebuah panggilan gitu ya.
Dan saya mengikuti beliau ini sudah 30 tahun gitu.
Dan pikiran-pikiran Pak Prabowo itu ya tidak lebih dan tidak jauh dari kepentingan rakyat ya.
Bagaimana supaya rakyat tersenyum.
Kita lihat pidato-pidato beliau juga.
Bagaimana kalau negara kita itu terkoyak-koyak seperti di negara-negara lain.
Saya kira ini perlu kita sadari bersama ya.
Oke, Bang Fadli.
Tapi kita melihatnya, publik melihatnya begitu tim Gerindra ataupun Pak Prabowo itu begitu ingin menempel sekali dengan Pak Jokowi.
jadi dalam segi
Wajar wajar saja, bukan.
Apa sebetulnya yang ingin ditampilkan?
Apakah betul ini menunjukkan kedekatan, mengambil endorsement ataupun
Prabowo adalah Menteri Pertahanan dari kabinet Pak Jokowi.
Dan memang beliau juga sangat dekat.
Ya, pernah menjadi rival.
Dan kemudian membentuk satu tim yang juga terdiri ada rivalnya.
Satu hal yang menurut saya sesuatu yang baik juga dalam demokrasi kita pernah dicontohkan dulu.
Di dalam demokrasi di Amerika.
Abraham Lincoln juga menarik.
lawan politiknya.
Jadi menurut saya itu sesuatu yang baik gitu ya.
Jadi bukan dibuat-buat gitu.
Dan kalau sekarang ada preferensi semacam itu kita lihat saja.
Tentu yang menentukan dan yang memilih kan nanti adalah rakyat.
Bang Maman, dengan posisi yang seperti ini ya.
Yang pemilu belum mulai, kampanye belum mulai, tapi sudah mulai ada pembelahan lah dalam tanda kutip.
Pembelahannya bukan dilakukan oleh partai ya, tapi oleh seniman, oleh budayawan begitu.
Ini Golkar di dalamnya juga ada pembelahan juga.
Ada yang ingin ke Pak Prabowo, ada yang ingin ke Mas Ganjar.
Saya respon sedikit dulu, tapi menarik ini tadi yang terakhir itu loh.
Yang disampaikan oleh Mas Yunarto.
Enak loh kalau misalnya perdebatan kita di televisi ini diisi dengan ide, program.
Kayak tadi misalnya.
Sekarang lagi rame isu malah masalah hilirisasi.
Hilirisasi itu punya plus minus.
Apa, bagaimana baiknya buat negara ke depan.
Lalu kita bicara mengenai perekonomian pasca COVID ini.
Nah, itu yang sebetulnya diharapkan kami orang Golkar kaum karya kekaryaan ini, Mbak.
Kita ini kan pengen perdebatan-perdebatan yang jauh lebih konstruktif, lebih kontekstual.
Daripada hanya sekedar memperdebatkan, mohon maaf ya.
Statement seorang Butet gitu.
Saya nggak mau masuk tuh dalam perdebatan itu.
Walaupun iya, kami menyayangkan.
Kami pengennya ada perdebatan yang jauh lebih konstruktif daripada hanya sekedar itu.
Ini kan kita juga kita udah ngelewatin dua pemilu nih.
Pak Jokowi yang pertama terbelah.
Dalam sebuah perdebatan yang menurut kita nggak sehat lah gitu.
Lalu pilpres yang kedua begitu juga.
Kenapa sih nggak coba kita one step?
Kita evaluasi ya di pemilu yang kemarin.
Kita masuk dalam perdebatan yang lebih keras.
Dan negatif campaign.
Yang kita perdebatkan adalah pro dan kontra dalam sebuah konteks.
Bagaimana sih bisa membawa Indonesia ke depan lebih baik?
Apa yang memang belum diselesaikan oleh Pak Jokowi.
Apa yang sudah diselesaikan gitu loh.
Kita inginnya seperti itu.
Kita ingin ada pemimpin sampai hari ini.
Kita ingin pemimpin yang memang lebih mengedepankan kompetensi.
Sampai detik hari ini kita masih tetap ingin mendorong Pak Erlangga Hartarto.
Sebagai salah satu mungkin poros baru lah ya.
Poros yang memang jauh lebih mengedepankan perdebatan konstruktif.
Perdebatan yang memang bicara tentang ekonomi.
Daripada hanya sekedar tadi ya.
Airlangga jarang pamer foto kalau lagi bukan Jokowi.
Dianggap biasa saja. Itu lebih baik menurut saya.
Tapi elektabilitasnya nggak naik-naik. Ya itu nah.
Justru ini sebenarnya.
Kalau tanya ke saya,
Justru ini bisa menjadi salah satu bahan diskusi kita bersama.
Ada satu sosok figur.
Menko Perekonomian.
Yang sudah bertahun-tahun ini berjibaku.
Membangun sebuah menjaga perekonomian negara.
Tapi kenapa elektabilitasnya nggak naik?
Ada pertanyaan kalau tadi kita.
Saya mengutip yang disampaikan oleh Mas Yunarto.
Kalau kita mau melihatnya secara linier atau secara tidak linier ya.
Ini kan bisa menjadi sebuah bahan diskursus yang bagus.
Berarti kan yang perlu kita pertanyakan.
Apakah edukasi politik di negara kita masih kurang?
Atau mungkin ada yang salah dalam delivering pencitraan dari ketua umum.
Yang mungkin belum sampai ke masyarakat.
Saja, tapi poinnya.
karena politik itu kan is all about perception ya
Itulah kenapa kami sampai hari ini tetap masih mengusung pada isu yang memang jauh lebih konstruktif.
Isu mengenai kompetensi.
Karena terlepas dari ada gimmick gimmick politik.
Pencitraan yang disampaikan oleh semua kelompok.
Kita perlu menawarkan.
kepada publik juga sebagai bahan diskursus kita bersama.
Jadi fine, nggak ada yang perlu kita pusingkan.
Nggak ada yang perlu kita khawatirkan.
Kalau bahwa langkah ini yang kita lakukan di Golkar ini mungkin belum bisa terlalu diterima oleh publik.
Tidak ada masalah.
Tapi yang terpenting Golkar sudah menyodorkan ini.
Tapi di internal Golkar yang saya dengar ada pembelahan.
Jadi ada yang pengen ke Pak Ganjar.
ada yang pengen ke pak prabowo
Ya wajar dong.
Golkar ini partai yang paling demokratis.
Kita itu punya kelompok A, kelompok B, kelompok C.
Ya bahwa ada yang menginginkan ke kanan, ada yang menginginkan ke kiri, ke depan, ke belakang.
Lebih banyak mana jumlahnya? Yang menginginkan Pak Erlangga atau ke Ganjar atau ke Prabowo?
Saya pikir kalau kita mau menanya lebih banyak lebih mana.
Saya pikir susah.
Yang terpenting tadi.
Karena dari hasil survei preferensi konstituen partai.
Golkar itu mayoritas ya ke Pak Prabowo.
Gini, tadi saya bilang tidak hanya sekedar dilihat dari faktor survei.
Bagaimana setelah pemenangan nanti, komposisi di parlemen, komposisi di.
Itu penuh dengan banyak sekali pertimbangan.
Jadi saya pikir kalau di internal Golkar bahwa ada yang ke si A, ada yang ke si B, ada yang ke si C.
Pasti itu terjadi.
Baik juga saya yakin di Gerindra.
Di semua partai.
Selesai.
Namun ada hal yang jauh lebih penting.
Kalkulasi politiknya lebih kompleks kalau kita melihat 2024 ini.
Kalau di Golkar ada yang terbelah, Kang Bima.
Bagaimana dengan di PAN?
Kita dengar juga ada yang terbelah sampai ribut katanya di rapat gitu di internal.
Ada yang pengen ke Ganjar, ada yang pengen ke Prabowo.
Karena pada pusing ya udah Pak Zul aja yang maju gitu sama Pak Erlangga.
Benar nggak Kang Bima?
Saya komentar dulu soal Mas Butet boleh ya?
Saya kira terlepas dari siapa menyindir siapa.
Mas Butet ini mengingatkan kepada kita.
Bahwa pilpres itu adalah pertarungan gagasan masa depan dan rekam jejak masa lalu.
Jangan lupa itu.
Jadi saya kira itu adalah entry point. Ya.
Daripada publik itu disuguhkan.
Saling mengunjungi, pertemuan tertutup.
Senyum sana, senyum sini.
Dan kemudian selalu berubah.
Substansinya nggak ada.
Suka atau tidak, 2019 itu menurut saya keren ya.
Ada isu besar, apakah lanjut dengan visi Pak Jokowi terus?
Atau direvisi dengan kekuatan oposisi itu menarik menurut saya.
Nah, hari ini itu miskin sekali saya kira.
Jadi seolah-olah pilpres.
miskinnya kenapa karena semuanya itu pak jokowi
Karena semuanya membahas ke mana Pak Jokowi.
Jadi jangan direduksi seperti itu dong.
Oke. Itu kan ketua umum ketua umumnya ini.
Karena Pak Jokowi pun.

Saya sedang menunggu puisi barunya sebetulnya.
Apakah berbeda warna atau tidak?
Tapi kan itu karena keinginan ketua umum ketua umum partai Anda juga.
Ketua Golkar, ketua.
nah jadi saya kaya itu
Kaitkan dengan internal ya.
semua itu pak jokowi
Saya kaitkan dengan internal ya.
Nah, kemudian ketika terjadi perbedaan di internal.
Itu kaitannya ke situ.
Masing-masing dari kami misalnya.
Melihat bahwa lah kalau kita ke sana.
Maka arah pemerintahan akan seperti ini.
Dampak bagi partai bagaimana?
Sama platform partai seperti apa?
Siapa pun yang kita usung cocok dengan platform PAN 98 misalnya.
Kan seperti itu.
Nggak boleh berbeda.
Nah, jadi wajar dong kalau terjadi dinamika itu.
sulit dong berarti
kalau kita bawa dengan platform empat ratus sembilan puluh delapan ke pak prabowo
Ya, tergantung tafsirannya yang mana ya.
Pak Prabowo sekarang agak berbeda dengan yang dulu katanya.
Tapi tadi kata Anda pertarungan masa lalu.
Kalau mendengar gini dua-duanya kayak pengen bicara kompetensi.
Seperti Airlangga Zulhasan bisa.
Atau mungkin Erlangga Erick Thohir.
Kalau misalnya susah.
Ya, itu gimana?
Silakan sebentar Bang Fadli, nanti saya kasih kesempatan.
Artinya sama seperti Mas Toto tadi sampaikan.
Masih ada 4 bulan ke depan, ada perkembangan dinamika survei.
Dan kita ingin sebetulnya ada bursa gagasan yang naik.
Sehingga publik juga bisa kemudian bersuara.
Bukan hanya sekedar arah Pak Jokowi ke mana.
Ibu Mega ke mana.
Jadi ada gagasan yang mempengaruhi preferensi politik ya.
Kalau dulu kan ada swing voters yang akan berhitung.
nah kita berharap akan seperti itu ke depan
Tapi ada pembelahan. Anda belum jawab pertanyaan saya.
Pasti ada.
pembelahan di internal pan ada ya
Dinamika perbedaan itu ada.
Bahkan kalau misalnya bingung ke Ganjar atau ke Pak Prabowo,
Sudah ajuin aja Pak Zulkifli Hasan dengan Ketua Umum Golkar.
Iya, dalam rapat DPP harian beberapa minggu lalu.
Hal seperti itu terjadi.
Dan itu sangat sangat menyenangkan menurut saya.
Kita terbuka sekali.
Ya, ada kawan yang angkat tangan berbicara bahwa ya lebih baik kita ke sini.
Lebih baik kita ke sini.
Lebih baik kita menawarkan kandidat sendiri.
Enak menjelaskannya kepada konstituen.
Kan gitu ya, sama kayak saya di Partai Golkar juga begitu.
Daripada ke sana, kalau ketum yang maju menjelaskan konstituen kan enak.
Nah, urusan putaran kedua ke mana kan berbeda lagi.
Ya, lepas dari komunikasi politik yang saya kira belum selesai ini.
Saya kira yang paling penting juga tadi yang disampaikan.
Bagaimana kita melihat visi misi ke depan selanjutnya juga.
Suara rakyat gitu.
Apa yang sebenarnya diharapkan oleh masyarakat?
Jangan sampai kita yang berada di elit partai politik ini.
Hanya bicara tentang elit juga gitu ya.
Yang saya kira ini bisa membahayakan demokrasi gitu.
Saya kira komunikasi dengan rakyat, dengan civil society, dengan tokoh-tokoh ormas dan lain-lain ini.
Akan juga menjadi satu hal yang sangat penting gitu.
Oleh mungkin semua partai politik untuk melakukan itu.
Ya saya kira juga dimulai, tetapi dominan di dalam percakapan publik itu adalah elit gitu.
Ini yang menurut saya bisa menganggap bahwa seolah olah persoalan ke depan itu hanya persoalan dari segelintir elit.
Ini yang menurut saya perlu kita koreksi.
Tapi suara elit mempengaruhi.
suara elit mempengaruhi suara kebawah
Ya tentu.
Dan rata-rata selama ini proses politik ditentukan oleh elit.
Rakyat ini yang paling penting gitu.
Jangan merasa left behind gitu.
Jangan merasa ditinggalkan, itu yang berbahaya.
Kalau misalnya nanti ya nggak ketemu nih titiknya.
Golkar bertemu dengan PDI Perjuangan, kemudian bawa proposal cawapres ternyata ditolak.
Terus kemudian PAN juga bawa proposal cawapres, ketemu PDI Perjuangan ditolak.
Demikian juga sebaliknya ke Gerindra begitu ya, bahwa proposal cawapres.
Betul nggak ada info bahwa menggabungkan Pak Erlangga dengan Pak Zulkifli Hasan atau Pak Erlangga dengan Pak Erick Thohir menjadi jalan tengah?
Sampai hari ini belum ada proposal pengajuan secara resmi.
Tapi kan hasil keputusan Munas dan Rakernas.
Kepada PDIP, kepada Gerindra maupun kepada mana pun.
Karena hari ini Golkar masih sesuai dengan keputusan Munas bahwa Partai Golkar mencalonkan Pak Erlangga menjadi calon presiden dan.
Itu final, itu amanah Munas yang nggak mungkin kita geser.
Nah, keputusan Rakernas terakhir memberikan mandat penuh kepada Pak Erlangga untuk membangun komunikasi politik dengan semua pihak.
Jadi bagi kami belum ada pembicaraan final dari semua partai maupun proposal yang resmi.
Ini masih dalam proses komunikasi politik yang saya pikir masih sangat cair.
Yang kedua, kalau tadi saya lihat, ini menarik tadi surveinya.
Sebenarnya ini jadi semakin ini, surveinya Mas Toto tadi, itu kan capres ya.
Nah, kalau udah kayak begitu berarti faktor berarti sudah hampir final kan di situ.
Saya kembali lagi, saya tetap tidak mau.
Menganggap bahwa ini benar ya menjadi sebuah kemenangan, tapi menjadi salah satu faktor.
Kalau tadi melihat kayak begitu, berarti ngapain semua mesti harus pusing-pusing menentukan wapres?
Berarti kenapa mesti harus pusing-pusing ngomongin masalah wapres?
Berarti mau jalan-jalan aja.
Betul dong. Kalau tadi.
Jalan sendiri. Ya silakan aja gitu loh. Oke.
Kenapa mesti harus memperdebatkan masalah wapresnya siapa gitu loh.
Artinya mau wapresnya si A, si B, si C, si D, ini sudah tidak lagi menjadi faktor.
Sebetulnya kan begitu kalau dari hasil surveinya Mas Yunarto.
Survei itu tidak bertanya mengenai siapa yang akan Anda pilih 8 bulan dari sekarang kalau kita bicara sekarang ya.
Artinya dia tidak memaksa orang menjadi membuat forecast mengenai hasil pemilu.
Itu memprediksi yang sekarang.
Apabila pemilu diadakan hari ini, mana yang Bapak Ibu pilih?
Maka kita sebutnya sebagai sebuah snapshot.
Artinya sebetulnya bahkan ketika berbicara ada selisih yang sangat jauh pun karena jeda waktunya masih 8 bulan.
masih bisa berubah
Variabel lain yang bisa kemudian mempengaruhi termasuk salah satunya cawapres dan pembentukan koalisi.
Artinya gini, kita teropong dari sisi itu.
Maksudnya andaikan hari ini gitu loh.
Artinya maksud saya kalau kita lihat dalam pendekatan hari ini.
Berarti hari ini nggak perlu kita pusing-pusing.
Ngomongin masalah wapres, putuskan aja.
Jalan aja masing-masing.
Oke, kalau jalan masing-masing ini Golkar nggak mau membuat poros sendiri?
Ini kan dua-duanya masih bingung nih Golkar sama PAN.
Ada yang bingung, Mbak Nana.
Tadi saya dari awal bilang dalam politik tuh nggak ada yang bingung.
Semua penuh dengan kalkulasi, iya.
Ya kita udah punya opsi juga.
Kalkulasi paling mungkin buat Golkar apa?
Mungkin ada kepastian PKB bareng sama Gerindra. Membangun poros
Hari ini yang bisa nyalon sendiri itu hanya PDIP.
Bahkan kalau tanya ke saya, apakah Ganjar pasti nyapres?
Karena belum didaftarkan.
Emang ada jaminan PDIP pasti dukung Ganjar?
Bahwa hari ini iya, tapi tadi dibilang oleh Mas Yona, 3 bulan ini semua masih bisa berubah.
Jadi saya pikir.
Saya tanya makanya skenario politiknya yang paling mungkin untuk Golkar apa?
Membangun poros sendiri kalau misalnya Semua sulit.
Sangat mungkin.
Yang terpenting bagi kita ada lima preferensi, ada empat preferensi yang harus kita hitung.
Yang pertama pendekatan statistik survei.
Yang ketiga dukungan partai koalisi.
Dan yang terakhir, kekuatan pasca terpilih.
Baik itu di eksekutif maupun di legislatif.
Empat ini yang harus menjadi faktor hitungan kita.
Bagi kita dan yang terakhir dari itu semua, yang paling utama adalah siapa pun calon presidennya dia harus memiliki kompetensi untuk memastikan membawa kapal besar bangsa ini.
Nana, kalau PDI Perjuangan itu tadi sampaikan ya.
Kita nggak ada bingung, nggak ada bimbang.
Politik bagi kami itu adalah masalah keyakinan ya.
Dan kita udah yakin betul bahwa calon presiden kita itu Mas Ganjar Pranowo.
Dan diperintahkan kemarin waktu bulan Bung Karno, puncak bulan Bung Karno sampaikan semua kader harus turun memenangkan Pak Ganjar Pranowo dan Mbak Puan.
Tentang bagaimana calon wakil presiden itu nanti masih panjang, itu satu.
Yang kedua, betul tadi sampaikan, survei itu bukan patokan.
Apalagi waktunya masih kurang 8 bulan, sangat dinamis ya.
Tergantung bagaimana preferensi, bukan preferensi elit.
Tapi preferensi rakyat.
Makanya kita harus turun ke rakyat, ke akar rumput.
Ya, nah ini terus menerus.
Saya pikir itu.
Sehingga belum terbentuk siapa yang menjadi.
Bakal calon wakil presiden.
Ya, yang nanti akan didaftarkan ke KPU.
Biasanya kalau seperti ini saya sepakat.
Oke, semua main last minute.
Seperti 2019.
seperti dua ribu sembilan belas ini kasian nih pemilih
Semuanya nggak bisa melihat rekam jejak lebih awal.
Karena partai-partai elit maunya nanti di last minute aja negosiasinya.
Tapi kita harus jeda, bagaimana nanti tanggapan dari teman-teman mahasiswa soal preferensi elit, preferensi peta koalisi.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. Yang paling top Bang Fadli, Bang. Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan langsung bergabung dengan teman.
Udayana. Di sini yang pertama saya ingin berterima kasih atas undangan dan juga ingin sedikit menarik ya.
Bahwasanya hari ini melihat partai politik itu mengutamakan kepentingan golongan atau partainya sendiri dan elitis daripada kepentingan rakyat.
Karena yang saya lihat sekarang adalah, juga melihat dari pidatonya Ibu Mega waktu ini pada saat Bung Karno tersebut adalah.
Saya melihat hal yang lucu seperti itu.
Ketika beliau-beliau ini semuanya adalah orang yang sudah cukup dewasa, namun masih saling sindir antar elit politik seperti itu.
Ketika memang pada akhirnya mereka semua ini sebagai seorang negarawan.
Tetapi bagaimana fokus memikirkan kepentingan rakyat daripada mereka sendiri.
Melihat juga sekarang presiden kita yang ketujuh.
beliau pun merasa sebagai seorang king michael
Seperti yang tadi yang dibahas.
Mengenai beliau memanggil, menghadap.
Dan juga hal-hal lucu lainnya gitu.
Dan memang pada akhirnya.
Orang yang sedang menjabat hari ini pun cukup melawak gitu.
Mereka harusnya memikirkan bagaimana mereka harus landing.
Memikirkan bagaimana menghasilkan output yang jelas kepada masyarakat.
Tapi malah memilih untuk fokus menahankan kekuasaan partainya.
Saya ingin bertanya sebenarnya kepada seluruh elit yang ada sekarang.
Mana yang lebih penting.
Berjalan satu kabinet.
Ataupun kepentingan rakyat.
Daripada jumlah kursi yang diterima dalam kabinet nanti.
Lebih. Jadi itu ingin saya tanyakan.
Soal bagi-bagi jabatan.
Pembentukan koalisi itu biasanya bagi-bagi jabatan, ini menarik sekali nih Pak.
Padma. Silakan Dimas Tio.
Izin menyambung dari rekan saya.
Pertama saya ingin juga mengkritik ya.
Partai-partai yang ada sekarang.
Karena memang sejak kebijakan politik.
Ideologi zaman Soeharto sampai hari ini.
Partai-partai ini tidak memiliki perbedaan yang serius.
Perihal ideologi atau arah kebijakan yang mau dibawa gitu.
Karena memang di era multi partai hari ini.
Koalisinya itu cenderung pragmatis gitu.
Ditentukan berdasarkan like and dislike-nya elit partai.
Bukan berdasarkan ikatan ide-ide besar begitu.
Kemudian kedua, Mbak.
Anak muda hari ini, Gen Z, angkatan saya.
Ini perlu ekosistem atau suasana kontestasi politik yang sehat.
Yang dibangun atas dasar adu gagasan, adu program.
Pro atau kontra terhadap IKN.
Pro atau kontra terhadap energi terbarukan.
Pro atau kontra terhadap anti korupsi dan lain sebagainya.
Bukan narasi kebencian personal.
Seperti yang bagi saya disampaikan.
Oleh seorang budayawan pada acara yang cukup besar.
Acaranya PDIP kemarin begitu.
Karena bagi saya ada diksi-diksi yang menurut saya itu.
Nuansanya itu lebih kepada kebencian personal.
Nah, ini yang tidak kita inginkan, Mbak.
Kita ingin politisi senior ini menjadi tauladan bagi masyarakat.
Pertanyaan yang ingin saya sampaikan kepada masing-masing parpol.
Khususnya bapak-bapak yang menjadi narasumber.
Polarisasi yang berbasis politik identitas.
Politik kebencian personal.
Apakah akan tetap ada di tahun Julistio.
Kenapa tidak diarahkan kepada polarisasi yang berdasarkan adu gagasan?
Kebijakan dan program.
Apakah justru politik identitas, politik kebencian ini menjadi strategi?
Politik pemenangan parpol begitu.
Oke, menarik sekali, kritis sekali teman-teman dari BEM Universitas Udayana.
Terima kasih Kang Bima karena waktu kita nggak banyak.
Tadi pembentukan koalisi mayoritas adalah berdasarkan pragmatisme.
Bagi-bagi kepentingan, bagi-bagi jabatan, silakan.
Saya kira selalu ada panggung depan dan panggung belakang.
Selalu ada negosiasi, lobby, pertemuan tertutup, berbagi posisi, selalu ada.
Tetapi kan ruang yang ada juga harus diciptakan untuk gagasan.
Kontestasi terkait dengan visi dan sebagainya.
Jadi yang disampaikan teman-teman mahasiswa itu betul.
Tetapi jangan juga alergi terhadap sindiran, satir dan lain-lain.
Itu bagian dari kontestasi, kita nikmati itu.
Di negara maju sekalipun saya kira pidato-pidato itu penuh dengan saling sindir.
Joke terselubung, manuver-manuver yang cerdas dan sebagainya.
Itu bagian dari kontestasi politik modern.
Dan teman-teman mahasiswa nggak boleh alergi juga terhadap improvisasi.
Seperti itu gitu. Yang penting adalah keseimbangan tadi.
Bagaimana kita bisa melihat mana panggung depan, panggung belakang, gagasan, lobby, dan lain sebagainya.
Oke, Bang Fadli, mereka berharap pemilih Gen Z ini, pemilih pemula.
Yang nanti pertama kali akan nyoblos di 2024, mereka berharap tidak terjadi polarisasi lagi.
Seperti pemilu 2019, bagaimana?
Itulah yang dilakukan oleh Pak Prabowo ya.
Jadi Pak Prabowo ini adalah sosok negarawan.
Beliau tidak mau menjadi yang memecah belah atau membuat satu polarisasi.
Dan menjadi satu figur yang bagi kami di Gerindra, karena Gerindra ini wadah perjuangan rakyat.
Tentu suara-suara mahasiswa menjadi sangat penting.
Dan kita harus memang tetap kritis ya dalam rangka untuk generasi yang akan datang terutama.
Karena generasi ini kan tentu cepat akan lambat atau lambat itu pasti akan berganti.
Itu satu keniscayaan.
Dan saya kira suara-suara dari generasi Z ini, Gen Z ini sangat penting untuk kita dengarkan.
Dan menjadi refleksi dan otokritik bagi kita semua, termasuk bagi partai politik.
Komitmen Partai Gerindra tidak akan ada lagi politik identitas, pembelahan polarisasi di pemilu 2024.
Ya, pokoknya kita mengedepankan semangat demokrasi dengan persatuan, persaudaraan.
Oke, Bang Maman.
Soal tadi pembentukan koalisi terkesan pragmatis, suara elit, berbagi kepentingan, bagi-bagi jabatan.
Alhamdulillah saya senang sekali tadi disampaikan oleh adik-adik saya.
Artinya saya masih melihat idealisme teman-teman mahasiswa masih sama dengan kami yang di Golkar.
Kami ini kan kaum karya kekaryaan.
Kaum karya kekaryaan itu kita bicara tentang program, kita bicara ide, bicara tentang konsep, dan bicara bagaimana mengeksekusi semua itu.
Nah, dari awal tadi pembicaraan kita hampir kurang lebih satu sejam setengah ini, saya sudah membuka bahwa kita punya harapan ke depan bahwa ada satu poros, ada satu kelompok yang memang jauh lebih mengedepankan perdebatan-perdebatan.
Yang kontekstual. Berarti mau bikin poros ya?
Yang mengedepankan kompetensi dibanding hanya sekedar perdebatan-perdebatan gimmick.
Jadi makasih banyak, kita artinya sama.
Namun kita harus konsisten terus mendorong.
Narasi karya ini kepada semua publik. Mudah-mudahan ini bisa menjadi sebuah tawaran yang cukup solutif, cukup konstruktif, dan cukup menjadi sebuah langkah solusi buat kebaikan.
Golkar akan menggagas poros itu tadi ya, poros sendiri.
Ya benar, silakan.
Malu-malu gini kalau mau bikin poros nih. Gimana Pak Jarod? Singkat saja ini soal tadi komitmen di pemilu 2024 tidak akan ada polarisasi, kemudian politik identitas tidak akan terjadi.
Pengalaman PD.
pengalaman pt perjuangan
Ya, selama pemilu yang berjalan ini, itu kita sangat anti ya terhadap politik identitas. Kita selalu membangun toleransi, kita selalu merajut perbedaan, kita selalu mendahulukan persatuan, kita selalu menjunjung tinggi Bhinneka Tunggal Ika.
Itu garis politik di PD Perjuangan.
Sehingga di PDI Perjuangan itu tidak boleh ada orang yang rasis, tidak boleh ada orang yang intoleran ya.
Tapi dibangunlah semangat gotong royong, musyawarah mufakat, itulah garis politik.
Jadi komitmennya nanti di pemilu 2024 tidak akan ada lagi.
Pengalaman menunjukkan seperti itu ya. PDI Perjuangan tidak akan pernah menggunakan ya politik politik identitas karena kita sudah final. Kita sudah punya ideologi yang final yaitu Pancasila.
Dan Pancasila itu semuanya ya isinya intinya itu menolak ya intoleransi dan politisitas.
itu komitmennya pdi perjuangan di pemilu dua ribu dua puluh empat nanti waktu yang akan menjawab mas toto
Singkat saja terakhir, menurut analisa Anda nanti kira-kira ada berapa poros di pemilu 2024?
Saya pikir nggak penting mau dua atau tiga atau empat, yang penting apakah kita melalui perdebatan dan dialektika yang tadi bicara mengenai kompetensi.
Dan itu akan ditentukan juga bukan oleh bisik-bisiknya elit ya. Teman-teman adik-adik mahasiswa jangan takut dengan demokrasi yang berisik.
Demokrasi yang berisik berarti menempatkan aktornya sedang ada di panggung depan semua. Anda bisa menilai.
Yang diam-diam saja berarti di panggung belakang sedang berbisik-bisik. Transaksi di situ biasanya terjadi.
Kalau misalnya tadi dikatakan ada serangan personal, tidak, kita butuh saling membuka kartu tadi. Konteks track record, gagasan yang buruk atau yang baik.
Misalnya Pak Prabowo dikaitkan dengan menculik, buktikan bahwa Pak Prabowo tidak pernah menculik.
Pak Jokowi pernah diserang puisi dengan Orai Sopopo, tim ses Pak Jokowi buktikan bahwa dia isopopo gitu, tidak seperti yang dikritik oleh Bang Fadli misalnya.
Itu yang menurut saya harus tetap ada dan terakhir adalah jangan kita masuk dalam perdebatan misalnya mencari next Jokowi atau anti Jokowi.
Tidak, kita sekarang menjadi seorang leader yang memang akan bisa menyelesaikan masalah 5 tahun ke depan.
Oke, setelah ini kita akan saksikan sentilan-sentilan dari teman-teman komisi Suara Anak Muda. Kira-kira bagaimana mereka melihat panggung depan dan panggung politik belakang.
Kita harus jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Holocaust. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Santun santun ya, hari ini santun santun. Tamu saya santun santun semua.
Kita kasih tepuk tangan paling meriah untuk Pak Fadli Zon.
yang udah turun tiga puluh dua puluh
Bapak sudah menjadi idola semua masyarakat gendut di Indonesia.
Anda body shaming ya.
Wih, hebat banget gitu.
Itu yang aku jadi mempertanyakan.
Dia tuh bisa turun berat badannya sejauh itu tuh bukan karena angkat beban.
Agak berat itu.
Tapi kita juga kedatangan Bapak Bima Arya.
Gimana Pak rasanya punya lagu viral, Pak?
Lagu.
Lagunya? Oh, iya, coba nyanyi dulu. Nggak sia-sia ya, nggak gaet artis, Pak ya.
Tapi kalau kita lihat tema hari ini.
Tema hari ini tentang sindiran dari PDIP.
Wah, aku agak kaget pertama kali dengar tema ini, Pak.
Tumben-tumbenan PDIP nyindir.
Biasanya kan yang disindir.
Tumben-tumbenan hari ini.
Jadi terbalik sekarang.
Dan yang paling menarik nih ada sindiran dari Bu Mega sendiri.
Bu Mega pernah, Bu Mega nyindir.
PAN, PKB, dan Golkar waktu itu.
Katanya selalu datang tapi nggak pernah gabung.
Apalagi yang dipikirkan?
Dari sini kita bisa ambil satu kesimpulan.
Bu Mega mulai kepikiran.
Jadi Bu Mega mulai kepikiran ya.
Saya curiga bahkan Bu Mega mulai kepikiran gara-gara denger lagu PAN.
Masih ada harapan.
Itu viral banget ya?
Kampanye gratis.
Bareng Zulkifli Hasan.
Ini memang kampanye PAN gratis di sini.
Tapi saya curiga Bu Mega setelah dengar itu terngiang-ngiang.
Gak ada harapan.
Dukung Ganjarnya kapan?
Bisa jadi kepikirannya karena itu.
Tapi kita juga harus apresiasi ke PDIP.
Karena dia udah bikin acara yang luar biasa megah.
Acara 100 ribu orang yang datang di GBK.
Mohon maaf nih Pak, mau nanya ini PDIP tapi masih partai kan Pak?
Bukan fokus ke EO sekarang ya Pak ya.
Tetap data partai ya Pak ya.
Masih fokus partai lagi.
Ternyata PDIP bisa masukin 100 ribu ke GBK.
Nggak cuma ke amplop.
Saya bukan temen Nadia.
Ternyata bisa. Ya.
Dan aku berani jamin ini partai-partai lain juga pasti bingung gimana caranya bikin event segede itu.
100 ribu yang datang.
Bang Maman, bisa nggak Bang bikin partai segede itu?
Nggak tahu kan?
Berkuasa dua periode.
Itu berkuasa dua periode aja bikin acara di GBK.
Bayangin kalau misalkan kemarin wacana 3 periode jadi.
Bikinnya di New York.
Iya, itu patung Liberty diganti jadi patung Ganjar.
Walaupun kalau kita lihat tajuknya kan juga udah jelas. Ya.
Tajuk acaranya itu adalah.
Perayaan puncak bulan Bung Karno. Ya.
Itu kan memang untuk menghormati Bung Karno. Ya.
Walaupun kalau kita pikir-pikir dari narasi dan acaranya itu kayaknya lebih ke bulannya Pak Ganjar sepertinya ya.
Aduh, kenapa sih kalian kok agak-agak ngeri-ngeri sedap?
Berkuasa dua periode ya?
Ada periode.
Undang-undang ITE belum berlaku ya guys.
Terima kasih sekali teman-teman dari Komisi co, Aldo dan juga Duto atas sentilan-sentilannya.
Semoga tadi sentilan-sentilannya bisa menjadi vitamin untuk para politisi di republik ini.
Dan penampilan dari teman-teman komisi.co tadi sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Kita ketemu lagi Senin depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat.
Terima kasih sekali Bapak-bapak yang sudah hadir di sini dan juga teman-teman mahasiswa dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Udayana.
Kita jumpa lagi Senin depan.